Dari informasi pertama, sebuah minibus ringsek tertabrak kereta api di perlintasan tanpa palang pintu di Bekasi.
Badan mobil sempat terseret hingga 200 meter dari lokasi kejadian.
Sementara pengemudi tewas seketika terjepit badan kendaraan.
Proses evakuasi terhadap korban Endang Rahmat, pengemudi mobil minibus bernomor polisi B1003 FRU.
Senin petang berlangsung dramatis.
Sejumlah petugas yang hendak mengevakuasi jasad korban mengalami kesulitan lantaran korban terjepit badan kendaraan.
Petugas akhirnya berhasil evakuasi jasad korban setelah dibantu warga sekitar.
Korban kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bekasi untuk divisum.
Warga bersama petugas kemudian mengevakuasi bangkai kendaraan yang melintang di tengah perlintasan.
Dengan cara mendorong ramai-ramai ke pinggir rel agar tidak menghalangi jalur kereta.
Dari perlintasan belah kapal.
Mau ke arah pulang, dia keseret kereta.
Dari arah Jakarta mau ke arah ke Jawa.
Makanya mobilnya nggak langsung ke di arah ke sana supaya kereta lewat.
Berhubung korban diambil dulu, dikeluarin, baru mobil yang terseret bisa dipinggirkan supaya kereta itu bisa lewat.
Sejumlah saksi mata menyatakan sebelum insiden kecelakaan terjadi,
Korban yang mengemudi kendaraan seorang diri melaju dari arah Perumnas 3 menuju Bulak Kapal.
Naas, saat hendak melintasi rel kereta tanpa palang perlintasan,
Mobil yang dikendarai pria berusia 42 tahun tersebut terhenti di tengah perlintasan akibat terjebak macet.
Saat yang bersamaan, kereta api Bangunkarta jurusan Jakarta-Surabaya yang melaju kencang dari arah Jakarta.
Langsung menabrak mobil minibus warna hitam yang dikendarai Endang Rahmat.
Badan minibus terseret hingga 200 meter dari lokasi kejadian sehingga laju kereta api terhenti.
Masinis dan penumpang kereta selamat dalam kejadian tersebut.
Namun pengendara minibus tewas di tempat.
Akibat kejadian tersebut, perjalanan kereta api yang melaju dari arah Jakarta menuju Jawa sempat terhenti 1 jam.
Perjalanan kereta kembali dilanjutkan setelah petugas yang dibantu warga berhasil menyingkirkan bangkai kendaraan.
Kecelakaan kereta di perlintasan tanpa palang Bulak Kapal, Bekasi Timur bukan yang pertama kali terjadi.
Meski sering merenggut korban jiwa, namun pihak PT KAI hingga kini tidak memasang palang perlintasan.